Dunia semakin tidak menentu.
Kita saja, oh wis seneng anaknya wis iso mengkurep.
Sehingga nantinya jangan sampai ini justru disalahgunakan, Mas Dira.
Terjadi ketika otot kaki menjadi lemah.
Kita berusaha minimal mungkin pengeluaran kita sesuai prioritas-prioritas keuangan kita.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Prokonsul Roma yang berada di Bitinia.
Demikian juga barang siapa yang memakan aku.
Bahwa pada saat Filipus dan murid-muridnya yang lain melihat Yesus.
Barang siapa makan dagingku dan minum darahku,
42 kepala keluarga yang seluruhnya warganya beragama Islam.
Nah, itu mengakibatkan jari kaki bengkok. Nah,
Jadi kupikir memang sekarang ini yang menjadi kunci untuk Indonesia bisa berkembang ilmu pengetahuannya.
Keintiman hubungan dengan Yesus itu yang harus kita capai ya.
Dan juga pada zaman setelah Kristus.
Haleluya, puji Tuhan, bawa damai atas bumi.
Akibat dari konsep diri yang buruk.
Ini adalah pertanyaan yang sulit dijawab.
Dan puding siap untuk disantap.
Dan membuat ketan pulen dan kenyal.
Tapi kalau di luar itu ya efek toksikologisnya yang kita dapatkan.
Mereka harus rajin bekerja.
Selama mall tersebut mempunyai competitive strengthness, signature ataupun ciri khas.
Ya, saya kira demikian.
Kerohanian menjadi lebih lemah.
Kadang-kadang dalam kondisi PHK ini orang sering kali panik ya.
Kembali lagi dalam Mimbar Suara Pengharapan.
Setelah itu kukus beras ketan untuk tape dan beras ketan untuk uli masing-masing selama 20 menit.
Membahas rancangan Undang-Undang Narkotika.
Jadi saya kira ini momennya sangat apa ya.
Apakah kondisinya menjadi semakin baik dengan keputusan itu?
Saya akan melanjutkan sebagaimana yang sudah disampaikan pada pertemuan sebelumnya.
Orang-orang yang mengaku sebagai umat Allah.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Apakah memungkinkan sih, Mas, penggolongan-penggolongan ini ditinjau ulang?
Saya rasa itu pun nggak jadi Ballon d'Or juga gitu.
Jadi ada namanya phenobarbital, itu juga obat kejang.
Jenisnya insya Allah ada 70 sayur.
Ku bertemu dengan kekasihku.
Lewat udara ya. Namun kita bisa gunakan waktu ini berikutnya untuk melanjutkan program.
Tapi juga disajikan untuk selebrasi momen tertentu.
Mengatakan sebenarnya ganja yang bisa dijadikan pengobatan medis itu adalah yang memiliki zat tetrahydrocannabinol rendah.
Apalagi para penderita diabetes.
Saja Reza dengan salah satu pemiliknya ya. Di sini sudah ada.
Itu berapa keuntungan yang mungkin dihasilkan.
Jadi kalau udah bisa jalan, udah bisa merangkak, udah bisa tengkurap, kok kejang. Oh, oke. Ini yang mungkin banyak orang ya.
Kejadian-kejadian di tengah masyarakat.
Kita alihkan pengeluaran ini.
Ini tadi Messi kita udah tahu ya.
Memang kalau tadi sempat disebutkan bahwa kenapa sih namanya Warteg Sultan, karena memang banyak yang mereview di sini harganya sedikit berbeda dibanding dengan warteg-warteg biasanya.
Dalam sehari, Patricia bisa menjual 50 hingga 80 loyang per hari.
Intinya pada saat seseorang terkena PHK itu kita masuk dalam fase survival ya, survival mode.
Kan, ah, dikerubutin. Tapi kemudian
Ya, memang ayat dalam firman Tuhan ini.
Kiranya apa yang telah kami diskusikan di dalam acara ini boleh tertanam di dalam hati sanubari melalui pertolongan Roh Kudus.